Lapas Sukamiskin Bandung melakukan antisipasi potensi kebakaran.
Setelah kebakaran di Lapas Tangerang yang menewaskan 48 orang narapidana.
Saat ini Lapas Sukamiskin telah menyiapkan 60 alat pemadam kebakaran.
Yang disebar ke berbagai titik lapas.
Mulai dari area perkantoran hingga blok lapas.
Selain itu, lapas juga telah melakukan simulasi penanganan kebakaran.
Bekerja sama dengan Dinas Pemadam Kebakaran.
Dan Bencana Kota Bandung.
Lapas mengaku telah memiliki standar operasi jika terjadi bencana kebakaran.
Sesuai aturan dari Direktorat Jenderal Pemasyarakatan.
Pada saat kebakaran, petugas akan membunyikan lonceng atau sirine tanda kebakaran.
Kemudian seluruh narapidana akan dievakuasi ke titik aman yang telah disediakan.
Prosedur ini mengutamakan lansia, ibu hamil, dan disabilitas.
Saat ini Lapas Sukamiskin dihuni 384 warga binaan.
Dari total kapasitas 560 warga binaan.
Meski demikian, pihak lapas mengaku kesulitan terutama terkait instalasi listrik.
Yang ada di Lapas Sukamiskin.
Selain karena usia instalasi listrik yang tua,
Instalasi listrik di Lapas Sukamiskin tidak mudah dibenahi.
Apalagi Lapas Sukamiskin merupakan bangunan cagar budaya yang tidak boleh dipugar sembarangan.
Selain itu, minimnya anggaran lapas juga menjadi salah satu kendala pemeliharaan.
Untuk memperbaiki jaringan-jaringan lapas yang begitu besar.

Dan kita sadar postur anggaran kita itu kalau kita hitung sebenarnya tidak cukup.
Karena itu kita minta daripada pemerintah maupun dari DPR.
Untuk memperhatikan postur anggaran pemasarakatan.
Di antaranya jaringan listrik.
Nah, kita lihat di postur anggaran kita.
Kita hanya disediakan, saya kira perlu ditingkatkan.
Persiapan juga dilakukan oleh Lapas Perempuan kelas

Kepala Lapas Prihartati mengungkapkan,
Dari segi kesiapan lapas, telah menyiapkan 21 alat pemadam kebakaran.
Yang ditempatkan di bagian kantor dan blok tahanan.
Namun salah satu kendala yang dihadapi ialah minimnya sumber daya manusia.
Yang bisa memakai alat tersebut ketika kebakaran terjadi.
Untuk itu, pihak lapas saat ini tengah meminta bantuan Dinas Pemadam Kebakaran Kota Bandung.
Untuk mendapatkan pelatihan simulasi ketika bencana kebakaran terjadi.
Kemudian sumber daya manusianya yang memang.
Saat ini memang kami baru akan melaksanakan pelatihan terkait pemadam kebakaran.
Kami akan koordinasi dengan damkar setempat.
Supaya seluruh petugas kami bisa menggunakan alat pemadam ringan maupun fire block.
Sementara itu, Kepala Bidang Pencegahan Kebakaran Dinas Pemadam Kebakaran
Dan Penanggulangan Bencana Kota Bandung, Yosep Heriansah mengungkapkan,
Semua lapas di Bandung masuk kategori bangunan rendah.
Sehingga paling tidak harus memiliki
Alat pemadam dan hidran air sebagai standar pencegahan bencana kebakaran.
Namun Yosep mengungkapkan saat ini seluruh lapas di Bandung belum memiliki hidran.
Sehingga Dinas Pemadam Kebakaran PB Kota Bandung sudah merekomendasikan pembuatan hidran di dalam lapas.
Selain itu, pada saat terjadi kebakaran,
Tim pemadam kebakaran tidak bisa langsung masuk ke dalam lapas untuk membantu pemadaman.
Pasalnya, aturan di dalam lapas tidak mengizinkan hal tersebut.
Untuk itu, kemampuan antisipasi bencana kebakaran.
Khususnya dari pihak lapas, harus ditingkatkan.
Kemudian juga mungkin kendala di kami ini karena ada perbedaannya SOP ya.
Kan kita tidak bisa sembarangan masuk ke lapas.
Mereka punya SOP tersendiri, kami pun punya SOP tersendiri.
Mungkin kami melaksanakan sosialisasi dan juga hanya untuk tata cara penggunaan APAL.
Tapi kalau untuk simulasi sampai evakuasi ya kalau terjadi hal sesuatu itu.
Belum sampai seperti itu. Iya.
Berdasarkan Peraturan Daerah Kota Bandung tahun 2020.
Tentang pencegahan dan penanggulangan bencana.
Setiap gedung wajib menyediakan satu alat pemadam kebakaran.
Untuk 100 meter persegi atau minimal di setiap jarak 20 meter.
Sementara satu hidran air untuk setiap 500 meter persegi.
Franky Wijaya, Helmi Suryanegara, Bandung, Jawa Barat.